Saya sudah minta Dinas Perhubungan dengan Trantib untuk melakukan penertiban secara manusiawi ya.
Artinya perlu kita biarkan mereka, tetapi jangan meresahkan masyarakat.
Masyarakat ingin bekerja, membangun ekonomi Jakarta.
Katanya mereka akan diberikan pekerjaan pengganti, nah ini seperti apa Ya, nanti dibahas. Ya. Apa pekerjaan penggantinya seperti apa? Sudah ada bahasan mungkin? Ya, nanti dengan.
Pikirkan. Ya, baik, terima kasih. Saya Liviana Cherlisa. Saksikan program-program
ya nanti dengan dinas terhadap kerjaan kita bisa diberikan